Bercengkrama dengan aneka satwa selalu menarik minat anak-anak maupun orang dewasa.
Seperti di Bali Bird Park ini.
Pengunjung bisa menjelajahi konservasi aneka unggas yang ada di dalamnya.
Sedikitnya ada 1.200 burung dan unggas dari 250 spesies di taman ini.
Ada yang ditempatkan di dalam kandang berukuran besar, namun ada juga yang bebas berkeliaran di dalam taman.
Koleksi burung langka tak hanya dari dalam negeri, namun ada juga dari benua Afrika dan Amerika.
Seperti burung flamingo ini.
Salah satu yang menjadi minat pengunjung adalah berinteraksi dan foto bersama dengan.
Burung makau, dan burung nuri.
Keduanya bahkan bisa diminta untuk naik ke punggung, hinggap di kepala, atau sekedar bertengger di tangan.
Wisatawan juga diberi kesempatan untuk memberi makan burung pelikan.
Tapi jangan coba-coba memberi makan langsung ke mulutnya ya.
Karena ujung paruhnya yang tajam dan keras bisa melukai Anda.
Saya suka lingkungan yang asri dan interaksi bersama hewan-hewannya seperti ini.
Seperti memberi makan, foto bersama, atau show-shownya.
Ngelihat pertunjukan burungnya. Itu tuh seru.
Burung-burungnya itu unik, bagus.
Meski bisa memberi makan langsung pada semua satwa di sini.
Namun pengunjung tidak dibolehkan membawa makanan sendiri.
Hal-hal yang tidak boleh dilakukan apa, Mbak, ketika berinteraksi?
Jadi yang tidak boleh dilakukan di tempat kami di Bali Bird Park adalah
Memberi makan kepada satwa kami, kepada burung kami.
Tapi bawa makanan sendiri gitu Pak, dari luar.
Itu nggak boleh.
Karena kita punya standar sendiri nih untuk makanan burung.
Kita juga punya vet di sini.
Jadi kita ada standarnya untuk makanan burungnya.
Terus juga untuk vitaminnya.
Dan inilah atraksi yang ditunggu-tunggu.
Memberi makan burung yang sedang terbang.
Ada burung rangkong yang menangkap makanan yang dilempar ke udara.
Cara menangkap makanan di tengah-tengah.
Serta menyaksikan aksi basic insting burung-burung jenis pemburu.
Seperti burung elang laut yang dengan sigap menangkap mangsanya di dalam kolam.
Atau elang bondol mematuk potongan daging di atas kepala saya.
Memang luar biasa.
Mereka mengambil makanan di kepala.
Dan memang harus selalu ditemani oleh kiper agar tidak membahayakan mereka yang akan mencoba untuk memberi makan.
Untuk masuk ke Taman Burung ini dikenakan tarif Rp140.000 untuk wisatawan domestik.
Dan 385.000 bagi wisatawan mancanegara.
Khusus pada momen libur sekolah, anak-anak hanya dikenakan tarif masuk sebesar